Kejaksaan Agung melakukan pemanggilan kedua terhadap Menko Bidang Perekonomian Indonesia Airlangga Hartarto pada Senin pagi.
Airlangga diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi pemberian fasilitas ekspor minyak sawit mentah atau CPO.
Sebelumnya Airlangga mangkir di pemanggilan pertama dirinya sebagai saksi dalam kasus ini pada Selasa lalu.
Kapus Penkum Kejagung Ketut Sumedana mengatakan pemeriksaan terhadap Airlangga akan dilaksanakan pada pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Hingga saat ini Kejagung telah menetapkan 3 korporasi sebagai tersangka.
Yakni Wilmar Group, Permata Hijau Group, dan juga Musim Mas Group dalam kasus dugaan korupsi izin ekspor minyak sawit mentah dan turunannya periode 2012.